Antisipasi kerumunan diputuskan pasca Kapolda Metro Jaya Irjen Pol Fadil Imran melakukan rapat.
Bersama Gubernur DKI Jakarta, Anies Baswedan. Pengendalian mobilitas masyarakat digelar pada
Malam Tahun Baru, 10 lokasi yang kerap menjadi titik berkumpul. Di antaranya Sudirman Thamrin,
Kemang, Bulungan Barito, hingga Senopati. Kawasan SCBD, Asia Afrika, Kota Tua, dan Banjir Kanal Timur.
Juga akan ditutup untuk kendaraan, termasuk Kemayoran, Kelapa Gading, dan Monas. Kita mengikuti.
Regulasi yang dari pemerintah pusat, ya, seperti alun-alun harus kosong, kan di gubernur sudah.
Pergub sudah menindaklanjuti juga jam operasionalnya seperti apa. Nanti konsepnya.
Pengendalian mobilitas. Malam bebas kendaraan akan berlaku mulai pukul 10 hingga pukul 4.
Dini hari. Pesta kembang api di kawasan wisata Ancol, Jakarta Utara pada malam tahun baru juga.
Ditiadakan. Pihak pengelola akan menutup lokasi wisata lebih cepat. Seluruh unit rekreasi Ancol.
Dibuka hanya sampai pukul 2 siang pada 31 Desember 2021 dan 1 Januari 2022.
Pada hari pergantian tahun, Ancol juga membatasi hanya melayani pembelian tiket secara online.
Jelang perayaan Tahun Baru, objek wisata Pantai Pangandaran mulai dipadati wisatawan dari berbagai
Daerah. Mereka mengaku datang lebih awal untuk mendapatkan hotel dengan lebih mudah. Namun syarat
Utama untuk memasuki kawasan Pantai Pangandaran, pengunjung harus menunjukkan bukti telah divaksin.
Sudah divaksin atau belum? Kalau misalnya belum divaksin, divaksin di sini. Oh.
Bagi wisatawan yang belum divaksin, pemerintah Kabupaten Pangandaran menyiapkan dua titik.
Pelayanan vaksinasi di pintu masuk objek wisata Pangandaran. Tim Liputan, CNN Indonesia.